Konsep normalisasi ini akhirnya kita punya penjelasan yang cukup baik. Jadi sebenarnya memang itu dua konsep yang berbeda dan satu mungkin yang lebih reliable dengan kondisi kita dan satu lagi ya tadi Pak Firdaus katakanlah kurang reliable. Tapi kemarin juga ada ketika konferensi pers.
Sempat sedikit perdebatan antara Menteri PUPR dengan Pak Anies Baswedan tentang aliran sungai.
Kita ikuti dulu perdebatannya.
Banjir di awal tahun 2020 mengagetkan warga Jakarta dan sekitarnya.
Setelah merayakan malam pergantian tahun, warga Jakarta dan sekitarnya diguyur hujan lebat lebih dari 6 jam.
Banjir pun terjadi di sejumlah
Wilayah Jakarta. Lebih dari 19.000 warga pun mengungsi.
Menanggapi banjir di Jakarta, Menteri PUPR Basuki Hadimuljono menyoroti tentang normalisasi yang belum sepenuhnya dilakukan di Sungai Ciliwung.
Mohon maaf Bapak Gubernur, selama dalam penyusuran Kali Ciliwung.
Nyata yang Kali Ciliwung yang sudah kita sepanjang 33 km.
Yang sudah ditangani normalisasi 16 km.
Di 16 km itu kalau kita lihat, insya Allah aman dari luapan.
Tapi yang belum dinormalisasi tergenang.
Nah, ini kita harus, gubernur akan diskusikan untuk membuat program itu.
Menanggapi hal tersebut, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyatakan.
Bahwa apa pun yang dilakukan di Jakarta.
Tidak akan berfungsi maksimal jika tidak ada pengendalian air dari daerah pegunungan di selatan Jakarta.
Mohon maaf Pak Menteri, saya harus berpandangan nih Pak Menteri.
Karena tadi Bapak menyampaikan.
Jadi selama air dibiarkan dari kawasan selatan masuk ke Jakarta.
Dan tidak ada pengendalian dari selatan.
Maka apa pun yang kita kerjakan di kawasan pesisir.
Termasuk di Jakarta, tidak akan bisa mengendalikan airnya.
Dan kita sudah menyaksikan di bulan Maret yang lalu.
Di kawasan Kampung Melayu yang sudah dilakukan normalisasi.
Itu pun mengalami banjir yang cukup ekstrim.
Artinya kuncinya itu ada pada pengendalian air sebelum masuk ke kawasan.
Bahwa sedang menyelesaikan dua bendungan.
Dan kalau dua bendungan itu selesai.
Maka volume air yang masuk ke kawasan pesisir bisa dikendalikan. Banjir bukan
Dan daerah. Duduk bersama bukan hanya untuk menyelesaikan masalah banjir saat ini, tapi juga untuk anak cucu nanti. Tim Liputan CNN Indonesia. Nah, setelah tadi normalisasi versus naturalisasi yang membuat publik bingung.
Ini ada lagi nih Pak, normalisasi 33 km baru dijalankan 16 km.
Namun kemudian hal itu dibantah oleh Gubernur Anies bahwa ini biang keroknya ada di hulu.
Dan itu urusan Pak Menteri lah, karena hulu kan urusan pemerintah pusat dan pemerintah daerah lain.
Bisa dijelaskan apa sih dispute-nya ini di mana nih Pak Fir?
Sebetulnya apa yang dikatakan Pak Basuki bahwa kesepakatan yang dibikin oleh pemerintah DKI Jakarta.
Dengan pemerintah pusat pada tahun 2013, pasca banjir 2013 itu adalah.
Kita akan menangani masalah tata kelola air kita di Jakarta dan di sekitarnya itu.
Mulai dari hulu sampai ke hilir.
Di hulu ini tanggung jawab pemerintah pusat karena lintas provinsi.
Bernegosiasi dengan kota kabupaten yang ada di hulu.
Di antaranya adalah ya kita memberikan dorongan untuk mengendalikan tata ruang yang ada.
Jangan ada konversi lagi ke dari apa?
Dari ruang resapan ke ruang binaan yang mengakibatkan limpasan lebih tinggi ya.
Yang kedua adalah kita membangun waduk retensi.
Lalu kemudian tanggung jawabnya pemerintah DKI Jakarta itu adalah.
Membereskan saluran, di antaranya saluran Kali Ciliwung tadi.
Sehingga beban dari hulu nanti itu sudah mengalir lancar sampai ke muara tadi.
Yang disebut dengan normalisasi sepanjang 33 km dalam tahap awal tadi.
33 km itu semuanya ada di wilayah DKI, Pak?
Semua, semua DKI semua.
Ya, dan itu tanggung jawabnya Pemprov DKI Jakarta sesuai dengan kesepakatan awal.
Untuk membebaskan lahan kiri dan kanannya.
Km itu dari mana ke mana Pak yang sudah beres?
Dan apa yang membuat itu beres? Apakah normalisasi ataukah naturalisasi seperti yang dikatakan Gubernur Anies?
Dari pinggir jalan tol Simatupang sampai ke Manggarai.
Itu 16 km.
Lalu kemudian 33 km tadi itu kan sungainya berbelok-belok ya. Kemudian kiri kanan kita kerjakan ya.
Lalu kemudian ya pemerintah DKI Jakarta pada sampai tahun 2017 sangat komit sekali untuk membebaskan lahan tadi.
Ya, itu yang menyebabkan bahwa kita berhasil mencapai 16 km tadi.
Tapi begitu berganti dengan Gubernur Anies, beliau tidak mau mengikuti konsep normalisasi.
Mau pakai naturalisasi sehingga kemudian tidak mau ya membebaskan lahan untuk sisa yang 17 km tadi gitu.
Inilah yang menyebabkan bahwa normalisasi akhirnya tidak selesai.
Seberapa punya dampak bagus sih Pak 16 km itu? Mungkin Anda ceritakan dulu banjir banget atau sekarang tambah banjir atau gimana 16
apa yang terjadi dulu dan sekarang di enam belas km ini yang sudah beres
Dan apa yang dilakukan kepada 16 km ini sebenarnya? Dulu di kita punya.
Di segmen 16 km tadi itu ya menyempit.
Di kiri kanannya ada hunian.
Kemudian sedimentasi terjadi di sepanjang saluran tadi.
Nah, yang dilakukan apa?
Dilebarkan, dipasang turap, diperkuat kiri kanan sehingga tidak longsor nanti.
Ya, kemudian apa?
Kemudian dilakukan pengerukan. Ya.
Dibersihkan dari sampah dan sebagainya sehingga kapasitas angkut sungai tadi akan menjadi lebih besar.
Nah, lalu kemudian di tempat yang belum dinormalisasikan.
Masih ada yang lebarnya cuma tinggal ya 8 meter kan.
Ada yang malah 4,5 meter menyempit kan.
Sebelumnya lebar ya.
Dulu zaman dulu lebar sekali sebelum ada diokupasi.
Jadi kalau kemudian airnya yang 16 ini sudah lancar, tapi itu menyempit.
Sama dengan jalan tol habis masuk ke jalan biasa gitu.
Dan sekarang 16 km itu yang sudah dinormalisasi itu betul-betul tidak banjir kan?
Ya udah pastilah karena kita tinggikan turapnya, kita lebarkan ini, logikanya simpel.
Mana aja tuh Pak Fir?
Ya mulai dari Simatupang tadi.
Yang 16 ya, kita bicara 16 dulu, Pak.
Sampai kemudian mendekati ke kampung apa ke.
Dan sisa Cililitan ke sini kan kita belum berhasil menyelesaikannya kita kan.
Lagi-lagi bicara 16 apa sisanya berapa tuh Pak? Berapa?
Sisanya 17 km itu.
Hambatannya karena memang.
Berat sekali, negosiasinya mahal sekali, atau perbedaan policy sebenarnya?
Ya, buktinya waktu yang 16 km pertama kita kan nggak ada masalah.
Tapi ketika kemudian Gubernur Anies tidak mau dengan pola normalisasi, dia mau naturalisasi, dia nggak mau bebaskan.
Apakah mungkin Pak kebijakan yang berbeda itu bisa menghentikan proyek nasional atau inisiasi agreement antara pemerintah pusat dan pemerintah DKI yang dibuat sebelumnya untuk bisa menormalisasi aliran sungai ini?
Apa hambatannya apa?
Ini harusnya kan jadi proyek bersama, harusnya jadi komitmen bersama.
Kenapa kok bisa ganti pimpinan terus kemudian ganti kebijakan?
Undang-Undang 29 tahun 2007 mereka punya kewenangan.
Walaupun pemerintah pusat juga punya tanggung jawab.
Dan pembagian tugas tadi itu bagian dari bagaimana pemerintah ke pusat ya mendelegasikan ya kewenangan ke pemerintah.
DKI Jakarta atau pemerintah kota kabupaten lainnya gitu.
Ya, kalau dalam keadaan emergency mungkin saja pemerintah kemudian mengambil kembali.
Namanya ya kewenangan tadi demi apa?
Demi menyelamatkan ibu kota.
Memungkinkan nggak dengan kondisi kalau memang ini tidak jalan?
Anda melihat setelah ada banjir satu, banjir dua, kali ini banjir yang besar sekali gitu misalnya ya.
Ini akan berubah nggak kebijakannya atau melihat oh ini kayaknya perlu juga nih memang harus.
Saya tidak tahu apakah Gubernur Anies akan berubah.
Saya tidak tahu.
di antara lainnya dia ada kebijakan
tentu saja ada kebentuhan ya
Kemudian kalau kita melihat kepentingan yang lebih jauh lagi, ya seharusnya pemerintah pusat bisa mengambil alih tadi.
Kita simulasikan Pak Firdaus, 17 km yang belum dinormalisasi berarti bottlenecknya ada di situ.
Tadi Pak Anies mengatakan, Pak, tolonglah yang paling penting itu di hulu.
Bangunlah waduk secepat-cepatnya, bersihkanlah Depok dan Bogor supaya kami juga daerah pesisir ini nggak kebagian beban gitu.
Misalnya Pak, waduk sudah jadi di Ciawi.
Bogor Depok bisa diatasi.
Apakah dengan 17 km ini jika sustain tidak diapa-apakan itu Jakarta bebas dari banjir juga?
Kan saya katakan, Waduk Ciawi Sukamahi itu menampung ya bagian ke upstreamnya kan.
Ke downstreamnya kan tidak ada, tetap akan melimpas ke sini kan.
Makanya saya katakan ini nggak bisa dikerjakan segmented.
Pemerintah itu sudah melakukan kajian yang sangat dalam sekali dan mengundang pakar-pakar terbaik di negeri ini.
Dan nggak mungkin pemerintah pusat kemudian mengambil keputusan yang gegabah gitu.
Ya, tetapi kemudian jika ada dimensi politik lain yang mempengaruhi ini, itu saya tidak tahu.
Anda lihat itu dimensi politik ya yang membuat ini.
Sebetulnya kalau kita bisa lihat jejak digital.
Ya, bagaimana ketika kampanye Gubernur Anies ya melakukan ya semacam apa namanya kampanye.
Yang menyalahkan pemerintah pusat.
Malah kemudian kalau viral belakangan ini adalah ya narasi-narasi yang mengatakan bahwa ya ini melawan sunatullah, kemudian ya dan lain sebagainya.
Tapi kan sekarang terbukti.
Bahwa apa yang dikatakan Gubernur Anies, tidaknya kejadian tanggal 1 ini menunjukkan bahwa Anies tidaknya harusnya paham bahwa dia ya terlalu berani untuk berspekulasi.
Oke, tadi kita bicara mengenai rekayasa lingkungan, Pak, rekayasa bagaimana normalisasi itu rekayasa lingkungan.
Kurang lebih seperti itu dan teknologi juga.
Kita ada rekayasa rekayasa lain, salah satunya adalah rekayasa teknologi dan infrastruktur untuk bisa membuat banjir ini lebih teratasi.
Tapi kita akan break dulu, kita akan kembali usai jeda tetap di Breaking News CNN Indonesia.